Kita ke informasi lain, Festival Durian Lokal Banyumas digelar di halaman parkir Stasiun Purwokerto, Jumat siang.
Ratusan buah durian disiapkan dan disajikan secara gratis bagi calon penumpang kereta.
Pemandangan berbeda nampak di halaman parkir Stasiun Purwokerto Jumat siang.
Ratusan orang rela antre untuk mencicipi buah durian yang disediakan secara gratis.
Para calon penumpang hanya menunjukkan aplikasi pembelian tiket secara online yang ada di smartphone mereka.
Lalu dapat menikmati durian sepuasnya.
Durian yang disajikan adalah produk lokal asli Banyumas.
Panitia acara menyediakan sedikitnya 600 buah durian untuk festival durian ini.
Tidak hanya itu, di ajang Festival Durian ini pengunjung stasiun juga dapat membeli bibit durian lokal.
Rasanya seperti apa? Rasanya legit, enak, Legit, manis, apalagi?
Manis terus ya enak aja lah. Enak aja lah ya. Terus dibandingkan dengan durian-durian yang di luar Banyumas?
Gimana?
Nggak beda jauh sih.
Udah pahit.
Pokoknya mantep deh.
Ada bedanya nggak dengan durian yang lain?
Kalau yang ini teksturnya agak-agak gimana gitu. Iya.
Gelaran Festival Durian ini akan berlangsung selama 2 hari, yakni 30 dan 31 Maret.
Ini juga menjadi sarana PT KAI.
Mempromosikan aplikasi tiket kereta api online.
Ini adalah. Pengguna jasa kereta api kami.
Mereka sudah berlangganan lewat KAI Akses, itu sudah merupakan suatu hal yang sangat-sangat penting bagi kami.
Karena kami tidak pengen penumpang berbondong-bondong ke stasiun kami.
Mereka bisa mengakses tiket dari mana pun dan di mana pun.
Sehingga mereka datang ke stasiun kami, mereka sudah.
Langsung masuk dan sudah bertiket. Banyumas atau Jawa Tengah.
Punya ribuan varietas durian-durian lokal, durian kampung. Apa ya? Saya
Tapi belum tergarap semuanya.
Perpaduannya dipadukan dengan Kita terlalu kagum sama durian impor, montong Musang.
Tapi kita lupa bahwa kita punya ribuan durian durian lokal yang luar biasa dan tidak kalah.
Selain itu, Festival Durian juga bertujuan untuk mengangkat nama
Dan potensi durian lokal Banyumas yang memiliki rasa legit dan daging buah yang tebal agar lebih dikenal masyarakat.